Setiap Sabtu malam atau malam Minggu.
Jadi waktu yang tepat bagi kelompok wayang orang.
Ngesti Pandowo di Semarang untuk mencari nafkah.
Bertempat di Gedung Narto Sabdo.
Kompleks Taman Budaya Raden Saleh.
Sejumlah kru anak wayang dan karawitan.
Siap tampil pentas di depan penonton.
Yang membayar tiket seharga Rp30.000 dan Rp40.000.
Tidak berbeda dengan seni wayang lainnya.
Kisah drama Mahabharata dan Ramayana.
Menjadi lakon yang selalu dipentaskan.
Oleh wayang orang Ngesti Pandowo Semarang.
Hanya saja, adegan atau fragmen yang dimunculkan.
Lalu disajikan berbeda.
Wayang orang Ngesti Pandowo berdiri.
sejak tahun seribu sembilan ratus tiga puluh tujuh
Dan mulai berkembang menjadi hiburan seni tradisional favorit.
pada tahun seribu sembilan ratus enam puluh hingga seribu sembilan ratus sembilan puluh
Saat dua seniman besar Semarang.
yaitu Sastro Sabdo dan Narto Sabdo.
Bergabung di dalamnya.
Tata panggung, dekorasi, gerak tari, dan kostum.
Jadi keunggulan wayang orang Ngesti Pandowo.
Dibandingkan dengan wayang orang lain.
Yaitu wayang orang Barata di Jakarta.
Dan wayang orang Sriwijaya.
Namun, zaman kini berubah.
Seni wayang orang tidak lagi menarik.
Dan makin ditinggalkan oleh generasi penerus.
Ngesti Pandowo pun mulai tersisih.
Namun mencoba bertahan.
Untuk terus tampil di tengah gerusan.
Masuknya budaya asing ke tanah air.
Beberapa hal terkait penampilan.
Mencoba disesuaikan dengan era saat ini.
Di antaranya durasi waktu pentas.
Pemilihan judul lakon.
Hingga penggunaan media sosial.
Kalau dulu itu durasi waktu itu sampai 4-5 jam.
Tapi sekarang kita pendekkan menjadi 2 jam.
Kemudian di samping itu.
Itu kita juga mengambil.
Judul cerita yang banyak dikenal oleh masyarakat.
Dan khususnya judul cerita humor.
Itu yang banyak dikenal.
Tahun bertambah, zaman berganti.
Membuat para anak wayang semakin menua.
Bahkan sebagian besar sudah meninggal dunia.
Anak wayang yang masih tersisa mencoba mencari penerus.
Yang tentu saja harus memiliki jiwa seni tanpa pamrih.
Khususnya berkaitan dengan honor.
Bisa dibayangkan bila setiap kali pentas.
Kru anak wayang dan karawitan yang terlibat sebanyak 70 orang.
Sedangkan jumlah penonton tidak lebih dari 20 orang.
Dan membayar tiket seharga Rp40.000.
Kalau Sriwedari kan banyak PNS.
Barata pun dekat dengan pusat.
Mungkin untuk dana-dana bisa.
Tapi Ngesti kan jauh dari pusat.
Itu pun kita masih bertahan.
Masih tetap bertahan untuk melestarikan budaya.
Heti merupakan satu dari beberapa anak wayang Ngesti Pandowo yang baru.
Usai lulus kuliah jurusan seni tari tahun lalu.
Heti langsung memberanikan diri ikut masuk pentas di wayang orang Ngesti Pandowo.
Baginya, bergabung dengan wayang orang Ngesti Pandowo merupakan kebanggaan.
Dan masuk dalam laboratorium seni yang nyata.
Ia pun berharap wayang orang Ngesti Pandowo.
Tetap harus bertahan dan dilestarikan.
Pengennya, pengen ngajak teman-teman yang masih muda.
Biar ikut gabung.
Itu dari segi penari.
Biar kita Ngesti Pandowo itu nggak mati, nggak diem aja di sini.
Jadi kita bisa perform ke mana-mana selain di gedung kita sendiri gitu.
Tidak banyak masyarakat Kota Semarang yang peduli dengan wayang orang Ngesti Pandowo.
Jangankan untuk menonton.
Mengerti keberadaannya pun belum.
Tentu. Ramadan.
Sekali dua kali.
Kita lihat di panggung sekarang, di sebelah panggung sudah ada terjemahan.
Jadi bagi penonton yang nggak ngerti bahasanya.
Di situ ada teksnya bahasa Indonesia dan bahasa Inggris.
Bertahan untuk tetap masih ada dan berdiri.
Inilah semangat yang dimiliki kelompok wayang orang Ngesti Pandowo di Kota Semarang.
Dalam menghadapi serbuan budaya asing.
Yang semakin mengikis budaya tradisional.
Tampil dalam waktu seminggu sekali.
Dengan penonton yang dapat dihitung jari, mereka.
Tetap berusaha mempertahankan eksistensinya.
Dan menjaga serta melestarikan warisan budaya leluhur.
Wayang orang Ngesti Pandowo jadi salah satu jejak sejarah peradaban budaya di Kota Semarang.
Hidup matinya Ngesti Pandowo.
Bukan hanya menjadi tanggung jawab para anak wayangnya saja.
Tapi juga tanggung jawab generasi penerus.
Untuk mempertahankan aset peradaban bangsa ini.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.